Ketua Umum PDI Perjuangan Megawati Soekarno Putri sempat menyinggung terkait peran PDI Perjuangan dalam kepemimpinan Presiden Joko Widodo.
Hal ini disampaikan Megawati dalam pidatonya saat PDI Perjuangan ke-50 di JI Expo Kemayoran, Jakarta pada Selasa siang.
Padahal saya sendiri, PDI Perjuangan menggalakkan program stunting loh, Pak. Mbok saya di
Kasih bintang toyo. Pak Jokowi kuwi lho ngono lho, mentang-mentang. Lah iya, padahal Pak Jokowi kalau nggak ada PDI Perjuangan juga aduh kasihan dah.